Berbagai macam buah kurma dijual di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat. Setidaknya 15 jenis.
Kurma yang berasal dari negara Tunisia dan Mesir tersaji di pasar Tanah Abang. Harganya
Pun bervariasi mulai dari Rp35.000 hingga Rp350.000 per kilogram. Di sini.
Tak hanya melayani pembelian kurma secara langsung, banyak juga pelanggan yang memesan melalui online.
Para pedagang mengaku omset penjualan tahun ini lebih baik dibandingkan tahun sebelumnya pada masa
Tahun ini alhamdulillah lama-lama semakin meningkat ya, karena udah pasti kalau tahun.
Kemarin kan masa pandemi itu makin parah, kalau sekarang udah menurun. Alhamdulillah sekarang.
Warga udah semakin banyak beraktivitas. Dan di sini ada 15 jenis kurma di sini ada. Dari berapa negara?
Yang lebih mendominan sih itu paling ada dari Tunisia, dari
Egip, ya kayak gitu aja sih kebanyakan. Kita kisaran menjual dari harga 35.000.
Sampai 350. Mendingan lah dari tahun kemarin. Ini kenapa, Bang? Apa banyak pembelinya atau gimana, Bang?
Rumah sekaligus bengkel rebana milik Muhlisin di Desa Campurejo, Kabupaten Bojonegoro, Selasa pagi tampak lebih sibuk. Mereka harus menyelesaikan pesanan alat musik rebana yang berdatangan sejak sepekan terakhir.
Meski tidak sebanyak sebelum pandemi COVID-19, pelonggaran kegiatan masyarakat membawa dampak positif. Pesanan rebana mengalami peningkatan dibanding hari biasa.
Jika biasanya mereka hanya mendapat 5 pesanan per bulan, pada Ramadan ini.

Tidak hanya dari Bojonegoro, tetapi datang dari Tuban hingga Cepu.
Adapun harga setiap alat musik yang ditawarkan bervariasi, mulai dari 3 sampai dengan 4 juta rupiah per satu set.
Biasanya ada. Cuma kan untuk di bulan Ramadan ini apakah masih corona atau enggak kan nggak tahu.
Kalau masih corona ya takutnya kayak kemarin 2 tahun juga nggak ada pemasukan, nggak ada pesanan.
Selain pesanan, jasa perbaikan rebana juga mengalami peningkatan.
Masjid maupun musola banyak yang mulai memperbaiki rebana yang rusak untuk persiapan agenda kegiatan Ramadan hingga Lebaran.